Pangdam 4 Diponegoro dan Kapolda Jawa Tengah memeriksa persiapan pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Yang akan dilangsungkan Rabu pekan depan.
Pemeriksaan dimulai dari pengamanan lokasi hingga alur tamu undangan.
Pemeriksaan di Gedung Graha Sababwana salah satunya dilakukan di ruang utama.
Yang akan digunakan untuk akad nikah dan resepsi.
Pangdam 4 Diponegoro Mayjen TNI Tatang Sulaiman mengatakan,
Mereka sudah menyiapkan pengamanan jalannya rangkaian pernikahan Kahiyang dan Bobi.
Terutama untuk pengamanan tamu-tamu penting atau VVIP.
Pihaknya juga akan membantu sirkulasi tamu undangan agar berjalan lancar.
Sementara itu Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono mengatakan
Tidak ada penutupan Jalan Legend Suprapto yang berada di depan Gedung Grasaba Buana.
Polisi hanya akan melakukan rekayasa lalu lintas dari dua arah menjadi satu arah.
Sehingga diharapkan kegiatan masyarakat Kota Solo bisa berjalan seperti biasa.
Meyakinkan bagaimana yang penting.
Pengaturan tamu undangan dari tiga titik yang menentukan.
Di Graha Sabha, kemudian holding di pelataran Graha Sabha dengan di tempat.
Tiga kantong parkir. Itu yang harus diatur.
Supaya tidak dalam waktu serempak masuk bersama-sama atau kosong.
Nah, itu yang tadi saya komunikasikan, saya koordinasikan dengan Pak Kapolda.
Jadi pengawalan yang dari tiga kantong menuju ke Teras itu yang paling utama.
Saya meyakinkan itu.
Kalau secara umum persiapan PAM di ring 1, di ring 2 itu bagaimana?
Tadi udah kami cek dengan Pak Kapolda kesiapannya dari semua subsatgas.
Mulai dari hari inilah karena rangkaian kegiatan itu.
Intinya ini kan kita kegiatan pengamanan BBHI.